Beginilah cara Bostan Tobing memperingati Hari Pahlawan 10 November.
Biasa disapa Bang Ucok, pelukis mural warga Pasir Putih Kota Jambi ini melukis wajah para pahlawan nasional termasuk pahlawan nasional asal Jambi.
Mural dibuat di dinding tembok sepanjang sekitar 65 meter dengan 20 bidang lukisan.
Goresan kuas membentuk satu persatu persis wajah pahlawan yang sudah berjuang, berkorban harta maupun nyawa merebut kemerdekaan Indonesia.
Soekarno, Muhammad Hatta, Kartini, hingga pahlawan dari Jambi seperti Raden Mattaher, Sultan Taha Syaifuddin, Depati Parbo, hingga Kolonel Abunjani.
Dari banyak persoalan, Bang. Kita abai dengan pahlawan, kita abai dengan Pancasila, kita abai dengan lingkungan gitu.
Nah, sebenarnya karena saya perupa, menurut saya itu lukisan mural ini bisa jadi salah satu media solusi kan, media solusi untuk mengedukasi, bukan mengkritik, tapi tidak ngasih jalan keluar.
Zaithirah, seorang murid kelas 6 sekolah dasar, mengaku selama ini hanya mengetahui pahlawan nasional dari pelajaran di sekolah.
Namun, baru mengetahui ada pahlawan yang berasal dari Jambi usai melihat mural tersebut.
Ibu kita Kartini samo pahlawan Soekarno Hatta. Oh, kau.
Kamu senang nggak ada ini gambar-gambar pahlawan?
Supaya agar dapat mengenal pahlawan dan mengingatnya lagi.
Pembuatan mural bertujuan agar warga, terutama anak-anak, mengingat para pahlawan.
Di Semarang, Jawa Tengah, peringatan Hari Pahlawan digelar dengan cara yang menarik.
Siswa sekolah dasar di SD Pakunden Semarang mengikuti lomba berbusana mirip pahlawan.
Siswa-siswa ini pun bergaya mirip Bung Karno, Bung Hatta, Pangeran Diponegoro, dan Cut Nyak Dhien.
Selain kemiripan, kriteria penilaian lomba juga diambil dari kemampuan peserta mengetahui sejarah pahlawan.
Lomba pun dijuarai Yasita Ora Firdausa, siswi kelas 6 yang bergaya mirip Laksamana Malahayati, pahlawan dari Aceh.
Menyukai pahlawan itu karena dia berhasil memimpin 2.000 orang pasukan Inong Balee dan juga memiliki keberaniannya yang sangat-sangat hebat.
Peserta lain juga tetap mendapatkan apresiasi, seperti Arhan misalnya, yang menggunakan kostum mirip dengan Bung Karno.
Saya menjelaskan tentang Soekarno melawan penjajah, terus Soekarno kapan hidup dan kapan meninggalnya dan di mana dimakamkan.
Diharapkan melalui lomba ini, para siswa makin mengenal sosok para pahlawan yang berjasa besar bagi bangsa dan negara.